Perdana Menteri Republik Demokratik Timor Leste, Rui Maria de Araujo,
Mengunjungi Istana Kepresidenan untuk bertemu dengan Presiden RI Joko Widodo pada Rabu 26 Agustus.
Pertemuan dua kepala pemerintahan ini membahas mengenai batas wilayah negara dan kerjasama di sektor investasi.
Pemerintah kedua negara bersepakat untuk menyelesaikan masalah batas wilayah antara Indonesia dan Timor Leste pada akhir tahun ini.
Sejauh ini, pembahasan mengenai batas wilayah sudah mencapai 98%.
Sisanya masih menyangkut soal batas di wilayah Noel Besi Citrana dan Bijael Sunan Oben.
Sementara di bidang investasi, kedua negara bersepakat untuk terus meningkatkan partisipasi.
Dalam pembangunan dan hubungan perdagangan yang saling menguntungkan.
Saat ini, ada sekitar 400 perusahaan Indonesia di Timor Leste dan 700 WNI bermukim di sana.
Begitupun sebaliknya, ada sekitar 5.000 pelajar Timor Leste yang menempuh pendidikan di Indonesia.
Selain membahas kedua isu tersebut, kunjungan kenegaraan Timor Leste juga menghasilkan kesepakatan atau MOU mengenai lingkungan hidup.
Bekerja sama dengan Menteri Lingkungan Hidup RI Siti Nurbaya, Timor Leste berencana untuk membangun taman nasional di negaranya.